Berikutnya, saudara, bocah tewas tertimpa tembok.
Diduga akibat rapuh, tembok setinggi 3 meter ambruk menimpa 4 orang anak di Banyumas, Jawa Tengah.
Satu di antaranya meninggal, sementara tiga lainnya terluka.
Seorang anak berusia 8 tahun di Kelurahan Karangklesem, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah, meninggal dunia usai tertimpa tembok yang ambruk.
Peristiwa ini terjadi pada Senin petang saat para korban sedang berjalan pulang ke rumah usai mengaji.
Tembok pembatas setinggi 3 meter ini dengan panjang 12 meter yang berada di samping jalan tiba-tiba ambruk menimpa keempat korban.
Di mana kemarin tuh? Di sini wong darah sana situ. Enggak, artinya ketimpanya di sini. Ketimpa. Ya berarti paling ujung, ujung sekolah kena ini loh paling beban paling berat. Antara cocoran dengan itu pondasi.
Anak semua. Ya kelas 5, kelas 6.
Saat ini tiga anak lain yang mengalami luka mendapatkan perawatan di rumah sakit.
Peristiwa ambruknya tembok ditangani oleh pihak kepolisian Polresta Banyumas. Bayu Sasongko, Kompas TV, Banyumas, Jawa Tengah.